Kayak makan api gua.
Tambah dong, tambah.
Telurnya dimakan nggak?
Pedes beneran ini mah.
Itu kayak cewek yang lagi deket sama Mondi.
Kok dia juga deket sama Haikal?
Kita berdua-berduaan ya.
Udah, sekarang kan kita udah pas nih.
Tiga pasang udah kita berdua berdua aja.
Ya gue pasti berani lah.
Ini tuh takut nih. Nih, nih.
Berani gak lo?
Ya pasti gue berani lah.
Lo pikir gue takut?
Pesenan gue samain aja kayak dia ya.
Kayaknya ini cowok harus gue kerjain nih.
Mau samaan kayak gue misalnya.
Ya gue cuma takutnya sih.
Ntar lo gak kemakan aja lo.
Ya gue pasti makan lah.
Kalau lo pesen batu buat makan baru gue gak makan.
Mbak pesen bakmi cukurnya ada kan?
Kalau gitu pesen dua, terus bikinin level 7.
Beneran nih, Mbak?
Nggak usah pakai minum, Mbak.
Buruan ya, Pak ya.
Baik kalau gitu.
Tunggu silakan ya, Mbak ya.
Gue kan tahan pedes.
Sedangkan Boy, pasti dia gak bakalan tahan.
Jadi sekarang jelas nih.
Kita sama-sama pakai itu beli sendiri-sendiri.
Terus perhiasan-perhiasan yang mama pakai ini.
Menjadi haknya mama.
Aku kan sering beliin kamu perhiasan.
Dan itu pakai duit aku.
Berarti aku punya hak dong di situ.
Itu kan hadiah ulang tahun.
Nggak bisa barang.
Yang udah dikasih.
Itu merupakan haknya mama sepenuhnya.
Berarti kamu curang dong.
Kok curang sih?
Kamu gak pernah beliin aku apa-apa.
Waktu papa ulang tahun 4 tahun yang lalu.
Mama memberikan hadiah buat papa.
Dan hadiah itu adalah baju.
Cuma sekali lagi.
Bukan masalah cuma baju, Bah.
Tapi masalahnya itu pakai duitnya mama.
Gue kan gak tahan pedes.
Kamu gak suka?
Mas pikir-pikir sekali-kali nggak apa-apa kan?
Kalau Mas ajak kamu ke tempat.
Anak muda gitu.
Anak muda gaul yang seumuran kamu.
Biar kamu senang.
Nggak lucu kan kalau kita selalu di lounge hotel yang.
Mas benar juga ya sudah kalau begitu.
Aku jadi ingat sama Boy.
Dia dulu pernah ngajak aku ke sini.
Kok bisa sih?
Itu kayak papi.
Kita nggak usah di sini, kita cari.
Kafe tempat lain aja, Mas.
Restoran aja deh, Mas.
Kenapa kamu panik begitu?
Atau ada sesuatu yang kamu kenal di dalam?
Aku kan masih sedikit.
Aku masih sedikit ketakutan.
Jadi aku pikir.
Kita ganti restoran atau kafe.
Di mana aja deh, Mas.
Asal jangan di sini.
Aku lagi pengen.
Cari tempat yang nyaman.
Jangan terlalu rame.
Ini terlalu rame.
Gue ada urusan bentar. Misi.
Terus gue keluar lewat mana?
terus lu ya
Ya udah kalau memang itu kemauan.
Kak, kamu ngapain di sini?
Harusnya aku dong yang nanya sama papi.
Kafenya anak muda.
Papi kan udah orang tua.
Papi memang sengaja ngajak.
Karena papi ingin mengganti suasana.
Ajaknya ke tempat.
Tempat yang seumuran dia lah biar dia senang.
Sekali-kali boleh dong papi kemari.
Justru ya, Pi.
Kalau menurut aku.
Papi tuh tega banget sama Adriana.
Kasian dong Adriana.
Masa dia diajak ke tempat kayak gini?
Kalau tiba-tiba ada orang yang ngeliat.
Adriana tuh nikah sama.
Kamu kalau ngomong nyablak aja.
Kamu gak tahu kalau papi ini jiwanya masih muda.
Kamu aja yang gak tahu.
Enak juga nih ngerjain Adriana di depan teman teman gue.
Mereka pasti bakalan bantuin gue.
Tuh kan kelakuan udah ngomong langsung diem.
Pi, aku mau ngajak Papi sama Adriana join sama aku gimana?
Kalau menurut Mas, idenya Reva itu.
Dan Mas sangat setuju.
Mas bisa kenal sama teman-temannya Reva.
Tahu apa.
Kak Reva salah milih teman atau tidak? Ya?
Iya, bener tuh.
Kamu sama teman-teman kamu.
Mas, ini bukan tempat kita.
Aku nggak panik, Mas.
Aku gak panik, aku biasa aja.
Aku kecapean karena.
Karena yang kemarin itu aku masih gak enak badan.
Aku lagi nggak fit, Mas.
Aku butuh istirahat, Mas.
Jadi kita nggak usah jadi makan.
Siap, Pi. Have fun. Bye. Dapi. Kayaknya Adriana tuh ada yang aneh deh. Dia kayak ketakutan banget. Oh.
Mumpung ini nih.
Jangan banyak alasan.
Atau jangan-jangan lo gak berani makan ya?
Ya udah gak usah dimakan, gak apa-apa.
Gue takutnya lo gak kuat. Siapa
Ikut gue makan nih, gue habisin nih.
Emang kamu setuju Boy jadian sama Reva?
Sih, ya walaupun gue tau sih kalau si Boy itu playboy kan.
Tapi kalau dia udah bener-bener jatuh cinta, ntar juga dia setia kok.
Kok kamu tahu gitu sih?
Kalau menurut kamu aku gimana?
Duh, kalau gue puji dia, ntar dia gede hati lagi.
Disangkanya ntar gue ngasih harapan sama dia.
Tapi kalau gue jelek jelekin dia juga gak enak sih.
Ntar suasana jadi gak enak juga.
Ngomong aja, Raya. Aku siap kok terima penilaian kamu.
Tentang aku apa adanya.
Kalau buat sekarang sih gue belum bisa baca apa-apa ya.
Gue tuh perlu lebih deket lagi.
Wah, gawat nih.
Buset, kayak makan
Hmm.
telurnya dimakan gak
Tambah dong, tambah.
harus ke andong pues
Katanya kuat. Itu kayak
Cewek yang lagi deket sama Mondi.
Kumpulin semua anggota geng Serigala sekarang di base camp.
Ada yang mau gue liatin.
Termasuk Mondi, oke?
Semua udah jelas kan?
Gue sengaja deketin lo sama Raya.
Padahal Raya sama Haikal pacaran.
Raya ternyata cuma dijadiin kaki tangan sama Boy.
Cuma buat nguasain lo.
Gue gak percaya.
Lo tau dari mana?
Raya sama Haikal pacaran.
Mereka tuh semua pasang-pasangan.
Nggak kayak kita, sendiri-sendiri.
Kita semua udah kenal lama kan?
Anak serigala lainnya.
Gue gak mau lo dikendalin kayak gini.
Ini semua udah keterlaluan, Mon.